Selain satuan kepolisian, beberapa perusahaan swasta juga ikut berpartisipasi dalam mendistribusikan vaksinasi ke masyarakat.
Salah satunya adalah CT Corpora bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan RI.
CT Corp mengadakan program vaksinasi di Jabodetabek.
Langsung saja kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes yang saat ini berada di Trans Studio Cibubur.
Selamat pagi menjelang siang, Demes.
Bagaimana pelaksanaan vaksinasi CT Corp di Trans Studio Cibubur pagi ini dan apakah sudah ada antrian?
Ya, selamat pagi Amel. CT Corp memang mulai mengadakan vaksinasi untuk masyarakat umum di 10 titik, terutama di seluruh wilayah Jabodetabek.
Salah satunya adalah tempat saya melaporkan saat ini, Trans Studio Mall Cibubur.
Dan dimulai mulai hari ini, mulai hari Senin sampai Jumat.
Dan untuk waktunya adalah mulai pukul 8 sampai 3 sore.
Kalau tadi Anda menanyakan bagaimana animo masyarakat, begitu ya, antusiasnya masyarakat.
Ini tadi sejak pukul 8 pagi saya melihat mereka sudah mulai mengantri untuk melakukan verifikasi data.
Karena sebelumnya mereka sudah melakukan pendaftaran secara online.
Dan kemudian proses vaksinasi ini sudah berjalan sampai hari ini.
Dan untuk titik lainnya sebenarnya selain di tempat saya melaporkan ini adalah total ada 10 titik.
Salah satunya ada di Menara Bank Mega, Jakarta Selatan.
Ini dimulai dari hari
Senin, mulai hari ini juga sampai dengan Kamis dan juga di hari Sabtu.
Selain di dua titik ini, ada titik lain yaitu di Transmart.
Sebenarnya Amel ada di Cilandak, Lebak Bulus, Bintaro, Bekasi, Depok, Yasmin, Cempaka Putih, Tangerang.
Dan ini semua diadakan mulai dari hari Rabu sampai dengan hari Minggu.
Jadi ada banyak alternatif yang bisa diadakan, yang bisa dilakukan oleh masyarakat untuk bisa mendapatkan vaksinasi.
Dan untuk vaksinasi ini dari CT Corp sendiri mengadakan
Dari 28 Juni sampai 24 Juli.
Jadi kurang lebih 1 bulan sebenarnya pengadaannya.
Sehingga diharapkan masyarakat ini bisa memanfaatkan fasilitas yang ada.
Untuk petugas kesehatan, CT Corp ini menjalin kerjasama dengan Rumah Sakit PON, Rumah Sakit Pusat Otak Nasional.
Dan untuk di TSM Cibubur ini sendiri, Amel, ada total 22 tenaga kesehatan untuk melayani 1.000 peserta vaksin hari ini.
Yaitu ada terdiri dari 8 dokter dan juga 14 orang perawat.
Dan untuk target pesertanya sendiri untuk di TSM Cibubur ini sudah tercapai.
Yakni 1.000 orang dan sudah terdaftar secara online.
Ataupun keluarga karyawan dari CT Corp maupun dari perusahaan mitra.
Di mana sebenarnya dari CT Corp sendiri ini membawahi banyak sekali anak usaha ya.
Amel, salah satunya adalah Mega Corpora, kemudian Transmall, Trans Retail, Trans Entertainment.
Dan selain dari perusahaan-perusahaan CT Corp dan perusahaan mitra,
Di mana persyaratannya sebenarnya cukup mudah, Amel.
Yaitu yang pertama mereka memiliki KTP mana pun, tidak harus DKI Jakarta ataupun wilayah Jabodetabek.
Artinya mereka ini adalah 18 tahun ke atas, tidak ada batasan usia selain daripada itu.
Dan juga mereka bisa melakukan pendaftaran dengan mendaftar akun terlebih dahulu di detik.com.
Dan untuk satu akun yang terdaftar nantinya bisa mendaftarkan 4 orang lainnya.
Jadi salah satu masyarakat ini bisa melakukan pendaftaran selain untuk dirinya sendiri juga untuk anggota keluarganya.
Asalkan mencapai maksimal adalah bisa mendaftarkan 4 orang.
Dan kalau kita melihat di TSM Cibubur ini dan juga 10 titik lainnya, Amel, yang diterimakan adalah vaksin Sinovac.
Artinya di hari ini ketika mereka menerima dosis pertama, maka di dosis keduanya nanti akan diterima bulan depan.
Dan rencananya juga pihak CT Corp akan mengadakan vaksinasi di 10 titik yang sama.
Sehingga nanti tidak menyulitkan bagi masyarakat untuk mendapatkan vaksin dosis kedua.
Dan tentu saja usaha yang dilakukan oleh CT Corp ini sebagai bagian, Amel, seperti yang tadi Anda katakan.
Dari pihak swasta, dari pihak lapisan masyarakat untuk turut mendukung program yang sudah.
Direncanakan oleh pemerintah, yakni untuk mempercepat program vaksinasi.
Karena kita mengetahui bersama bahwa vaksinasi ini merupakan salah satu usaha untuk menangani pandemi COVID-19 di Indonesia.
Di mana sampai data terakhir di 27 Juni kemarin baru 13,1 juta orang di Indonesia ini yang sudah menerima vaksin dua kali dosis.
Artinya vaksin yang lengkap.
Sedangkan jumlah ini justru jauh sekali dari target yang seharusnya paling tidak 50%.
Kalau menurut epidemiolog ini bisa dikatakan
Bahwa Indonesia bisa mulai stabil untuk menangani pandemi.
Sedangkan kalau kita melihat 13,1 juta dibandingkan dengan 270 juta penduduk Indonesia.
Ini 10%-nya belum ada.
Sehingga memang usaha-usaha seperti ini, usaha dari berbagai lapisan masyarakat.
Ini memang harus diharapkan untuk mempercepat program vaksinasi.
Seperti yang juga sudah ditargetkan oleh Presiden Joko Widodo.
Bahwa paling tidak di Agustus tahun ini harus sudah ada 1 juta orang yang divaksin setiap harinya.
Baik, semoga bantuan program vaksinasi ini berjalan dengan baik dan lancar ya.
Terima kasih Demes atas laporannya, selamat bertugas kembali.